Jelang aksi 2 Desember 2016, TNI dan Polri melaksanakan apel gabungan untuk mempersiapkan pengamanan aksi yang beragendakan doa serta salat Jumat bersama.
Dalam apel kali ini, Kapolda Metro Jaya menegaskan bahwa Polri dan TNI telah siap untuk mengamankan jalannya aksi yang digagas Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI tersebut.
Lebih dari 3.000 personel gabungan TNI, Polri, Satpol PP, dan Dinas Perhubungan DKI Jakarta ikut dalam apel gelar pasukan di lapangan Silang Monas, Jakarta Pusat, Kamis pagi.
Dalam apel jelang aksi 2 Desember, Kapolda Metro Jaya dan Pangdam Jaya menginstruksikan kepada jajarannya untuk bekerja sesuai prosedur dan menggunakan pendekatan persuasif kepada setiap peserta aksi.
Dalam apel, Kapolda Metro Jaya juga menjamin bahwa sarana pendukung bagi peserta aksi telah dipersiapkan secara matang. Kita bersama TNI menyiapkan beberapa fasilitas yang ada. Nanti ada sejadah atau

jelang aksi dua desember kapolda metro jaya juga menjamin bahwa sarana pendukung bagi peserta aksi telah dipersiapkan secara matang

Selain menyiapkan pasukan dan sarana pendukung di dalam lapangan Silang Monas, kantong-kantong parkir di sekitar Monas juga telah disiapkan bagi peserta aksi yang membawa kendaraan bermotor.
Dea Kartika, Jakarta.